Meski Piala Dunia U20 baru akan digelar pada 20 Mei 2022.
Polri menjamin ajang internasional tersebut akan berlangsung aman dan kondusif.
Polri menyatakan sudah menyiapkan pola pengamanan preemptif, preventif, dan represif.
Untuk mendukung Indonesia sukses sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Yang akan digelar pada 20 Mei sampai 11 Juni 2022.
Kita udah berpikir jauh-jauh hari ya untuk mengamankan itu. Ya.
Makanya kita telah siap dengan pola-pola preemptif.
Kemudian preventif maupun represif itu kita akan siapkan.
Ya. Itu tujuannya adalah bagaimana menciptakan situasi aman.
Pertandingan sepak bola U20 ya, internasional Piala Dunia usia 20 ini.
Dapat berjalan dengan aman, lancar, dan tertib.
Bagi kita sebagai penyelenggara, sebagai tuan rumah.